Menetapkan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri sebagai tersangka kasus dugaan pemerasan terhadap mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Kita bahas hal ini bersama dengan Menteri Perdagangan Republik Indonesia, Bapak Zulkifli Hasan.
Jadi menurut saya kalau kita mau mendorong solusi dua negara,
Tentu khusus imunisasi polio ini khususnya itu dilakukan imunisasi kejar.
Maka berdampak pada kesehatan pita suara.
Kira-kira apa ya yang tidak biasa?
Oke, oke. Yang terbaru siapa saja Pak? Kalau misalnya dari PDIP, nama-namanya? Yang dari
Sedang menyortir mainan sumbangan.
Agar ya perdagangannya itu fair.
Korban talidomid ini hanya mengganggu perkembangan tangan dan kaki.
Banyak hal-hal positif ya kan, peluang-peluang lain yang juga bisa ditangkap dari.
Jadi kalau kita tidak produktif kan perlindungan kan sementara.
Dalam pertemuannya dengan Presiden Jokowi, Elon Musk memberi sinyal menjajaki kerjasama dengan Indonesia.
Kawasan Pasar Cihapit, Kota Bandung tak hanya dikenal sebagai pasar tradisional. Lokasi ini
Ini tapi terakhir saya harus saya tanyakan juga.
Karena kita punya potensi 314 tempat tidur yang baru dimanfaatkan itu di angka 255 tempat tidur.
Untuk menjadi negara anggota baru ASEAN.